Yang usianya sudah lebih dari 100 tahun.
Senin sore menyatakan saat ini berkas perkara tersangka.
Jadi Demokrat ini jelas di sini tidak lagi secara resmi menjadi bagian.
Tua, muda, bahkan anak-anak terlihat antusias.
Kuahnya pun berbeda dengan soto pada umumnya.
Kalau saya mau menurutin egois ya, saya akan memilih kota yang lebih besar.
Kayak, oh nanti nggak bakal ada klub yang mau sign saya lagi.
Nah, terkait dengan media sosial ini sering kali orang apakah memang dia tidak mendapatkan eksistensi dirinya di lingkungan secara nyata sehingga dia mencari eksistensi diri dengan tampilan muka di media sosial ini, Mbak Lulu?
Dan langkah-langkah itu sebenarnya sudah dilakukan, cuma ada hal-hal yang diabaikan.
Untuk mengantisipasi jika kita mengandalkan.
Ada lagi langsung tot itu Bu, gara-gara COVID itu kan otomatis kan orang tidak ada berani keluar.
Karena saat itu memang semuanya dilarang saat itu ya.
Tetapi kemarin tanggal 14 November.
Jadi kita harus percaya bahwa ini semua adalah yang terbaik untuk semuanya dan untuk perusahaan juga untuk negara.
Jadi kita kalau misalkan ada baju yang robek ataupun celana yang kekecilan tuh bisa dipermak nih di sini.
Harga jualnya mencapai 7 juta rupiah untuk ukuran setinggi 10 hingga 15 cm.
Nah, yang kedua, jangan lupa bahwa kita ini dalam perkembangan zaman yang mesti kita syukuri.
Masih bertahan sampai dengan sekarang dan masih menjadi makanan itu tadi.
Tempat pertemuan rahasia tersebut digelar di lantai 2 masjid ini.
Pamor yang muncul adalah hasil penempaan empu yang memiliki skill dan teknik tinggi.
Terus juga dendengnya di sini enak banget.
Selain membuat ketupat untuk disiapkan di hari H Lebaran.
Apakah kita berjuang di Perserikatan Bangsa-Bangsa?
Bahwa keterwakilan perempuan memang harus dihadirkan untuk menjawab.
mempunyai program ini diadakan sebelum covid jadi ini kita ada dua kelas disini dan sekitar ada empat belas anak yang belajar disini dan mempunyai program ini di dalam program ini
Jadi itu hal yang kita coba support.
Cuman ada juga obatnya, sampingannya aja batu es itu.
Karena memang kita tidak bisa melepaskan budaya masyarakat kita sendiri.
Suahasil menambahkan pemerintah akan tetap berhati-hati dalam berutang.
Pada saat itu yang pernah menjadi gubernur atau jabatan-jabatan tertinggi di Provinsi Van Banda pada saat itu.
Kalau untuk tendang ke gawang itu 2 poin.
Ini adalah daftar nama-nama ya.
Jadi aku main 4 bulan itu nggak ada ACL.
Keluarga ini misalnya, setiap hari mendapatkan pesanan untuk menghaluskan bilah keris yang baru saja melalui proses tempa.
Yang lain juga nanti insya Allah ikut lah ya.
Sesaji ini lantas dibawa ke makam Ki Kacang.